Dengan ini saya mohon izin untuk memindahkan ibu kota negara kita.
Seperti disampaikan Bapak Presiden di awal, bahwa pemindahannya adalah ke Kalimantan.
Memang kalau dari sisi keluasan, di sini mungkin ya paling siap. Mau minta 300.000 hektar siap di sini. Ya udah pindahin ibu kota.
Itu ke Pulau Reklamasi itu saya udah hitung. Luas Pulau Reklamasi itu dengan luas Washington DC itu persis sama. Dugaan saya.
Ini terlalu dianggap gampang. Pemerintah tidak paham betapa besar dari pekerjaan.
Ya, Anda masih bersama saya Budi Adiputro di Kupas Tuntas di balik impian pindah ibu kota.
Apa yang menjadi pemikiran pemerintah sebenarnya sehingga memutuskan untuk pindah ibu kota?
Seberapa siap kita secara kajian material atau mungkin spiritual dengan rencana ini?
Kita akan berdiskusi malam hari ini bersama orang yang sangat penting.
Kali ini saya nggak bisa ledek-ledekin beliau karena beliau orang sangat penting.
Ada Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional dan Kepala Bappenas Prof. Bambang Brojonegoro.
Pak Bambang, terima kasih. Tepuk tangan untuk Pak Bambang.
Oke, Pak Bambang, kita akan bicara mengenai ibu kota.
Semua orang lagi menyoroti ini, kemarin presiden sudah berpidato.
Tapi hari ini ada berita yang paling baru Pak, saya mau konfirmasi ke Pak Bambang.
Kita saksikan cuplikannya.
Nah, ini kata Kepala Badan Pertanahan Nasional.
Sofian Jalil sebut lokasi ibu kota baru di Kalimantan Timur.
Nah, seberapa betul Pak berita ini Pak?
Ya, tentunya karena yang menyampaikan di DPR waktu itu Bapak Presiden.
Tentunya kita masih harus menunggu pengumuman dari Bapak Presiden di mana persisnya di Kalimantan.
Jadi kita masih melihat ada tiga kandidat baik di Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah.
Maupun Kalimantan Timur sendiri.
Jadi Pak Sofyan salah ucap atau keperucut gitu bahasa Jawa.
Intinya keputusan itu harus keluar dari pernyataan Bapak Presiden sendiri.
Karena ini adalah hal penting bicara mengenai ibu kota yang durasinya tentu untuk 100 tahun ke depan atau bahkan lebih.
Tapi masih jadi pertimbangan atau sudah diputuskan, Pak?
Ini kan pasti di panggung depan Pak Bambang harus nunggu presiden, Pak.
Tapi di panggung belakang saya nggak mau tanya di mananya, tapi sudah diputuskan sebenarnya.
Artinya tugas kami menyiapkan kajian mengenai lokasi dan penyiapannya.
Dan kemudian kami sudah sampaikan kepada Bapak Presiden semua kelebihan kekurangan masing-masing kandidat lokasi.
Sudah ada rekomendasinya.
Nah, kemudian kebetulan Bapak Presiden masih meminta pendalaman untuk detail dari dua bagian dari kajian.
Yaitu mengenai struktur tanah di lokasi yang akan ditentukan.
Dampak ekonomi yang akan muncul kalau ibu kota itu berlokasi di Pulau Kalimantan.
Jadi masih didiskusikan, masih dalam kajian bersama itu Pak ya?
Ya, artinya ada beberapa detail yang Presiden masih minta ke kami untuk siapkan.
Dan kami akan segera sampaikan kepada beliau.
Oke, boleh tepuk tangan sekali lagi untuk Pak Bambang dong.
Jadi intinya itu belum, jadi tunggu perintah atau tunggu pengumuman dari presiden langsung gitu Pak ya.
Tapi yang menjadi pertanyaan publik ini, Pak Bambang.
Kalau kita bicara ibu kota, dari pengantar saya tadi itu kan wacananya sudah ada dari zaman Bung Karno.
dari sampai karno sampai zaman pak sbe
Dari setiap zaman selalu ada wacana pindah ibu kota gitu Pak.
Banyak pertanyaan publik.
Kali ini seberapa serius Pak pindah ibu kota?
Atau hanya akan berakhir seperti wacana juga seperti era era sebelumnya?
Kebetulan kalau kita lebih mengenal Bapak Presiden kita.
Beliau adalah seorang yang orientasinya adalah kepada action.
Kepada realisasi dari janji atau wacana.
Yang sudah disampaikan.
Sehingga boleh saya katakan ini serius, sangat serius.
Karena kita bahkan sudah menyiapkan periodisasi dari penyiapan konstruksi.
Sampai kapan persisnya pemerintahan itu mulai pindah ke ibu kota baru.
Oke, jadi betul-betul siap, betul-betul bukan wacana seperti era era sebelumnya.
Tapi yang saya mau tanya ke Pak Bambang untuk evaluasi gitu Pak ya.
Apa yang membuat wacana dari zaman Bung Karno?
Bahkan Bung Karno sudah sebut itu Palangkaraya.
Sudah harap harap cemas di sana, tapi ternyata batal.
Sampai terakhir zaman SBY.
Apa yang membuat di periode lalu gagal dan kali ini di pemerintah Pak Jokowi pasti jadi, Pak Bambang?
Ya, tentunya pasti banyak alasan ya.
Tapi yang pasti yang kita menarik untuk dikaji justru.
Kenapa setiap presiden itu pernah punya wacana untuk memindahkan ibu kota?
nah itu yang saya tanya pak
Itu berarti ada kemungkinan semua presiden yang pernah.
Artinya semua yang pernah menjabat presiden.
Melihat bahwa sejarah Jakarta itu adalah ibu kota dari pemerintahan kolonial Hindia Belanda.
Yang kebetulan dibuat waktu VOC membutuhkan pelabuhan.
Ya, yang kemudian berkembang menjadi kota.
Menjadi pusat pemerintahan kolonial Hindia Belanda.
Sehingga akhirnya ketika Indonesia merdeka tentunya fokus prioritas adalah pada membangun Indonesia dulu.
Sehingga pemikiran bahwa ini kan ibu kotanya dari pemerintahan kolonial itu dikesampingkan.
Ya, sehingga tetap fokus pada hal-hal lain.
Nah, tetapi dari dalam hati presiden ternyata muncul keinginan.
Kenapa sih gak bangsa Indonesia saja yang menentukan seperti apa?
Di mana ibu kota dan seperti apa bentuk ibu kotanya.
itu dari presiden ke presiden punya mimpi yang sama gitu pak ya
kalau saya perhatikan begitu
Apalagi kalau kita lihat kan Istana Negara maupun Istana Merdeka.
Itu bangunannya kan desain dari Belanda.
Istana Bogor demikian juga.
Jadi pasti akan muncul ya, bahkan di setiap presiden seperti yang Anda katakan. Tapi kalau
Misalnya dari zaman ke zaman punya mimpi yang sama untuk menegakkan sesuatu yang sangat Indonesia gitu, Pak.
Kalau di zaman now nih, seperti anak-anak milenials bilangnya.
Apa urgensinya, Pak? Kenapa harus saat ini?
Urgensinya apa? Apakah Jakarta yang sudah betul-betul bermasalah atau memang ingin mewujudkan mimpi yang lain sebenarnya, Pak Bambang?
Satu hal adalah mimpi tadi yang sebenarnya sudah dibangun oleh presiden-presiden sebelumnya.
Yang ingin sekali-sekali bisa direalisasikan.
Nah, kemudian yang kedua adalah.
Jakarta itu sudah mempunyai beban yang luar biasa.
Jadi kita tidak bisa menyalahkan Jakartanya.
Karena kebetulan pola pembangunan ekonomi di Indonesia itu sangat terpusat di Jakarta.
Sehingga kalau Anda menanyakan ke saya.
Pusat pemerintahan ya Jakarta.
Pusat keuangan ya Jakarta.
Pusat bisnis Jakarta.
Pusat perdagangan Jakarta.
Pusat jasa Jakarta.
Dan saya yakin rekan-rekan yang mahasiswa maupun Anda sendiri.
Ketika bicara mengenai cita-cita berkarir di Indonesia.
Semua akan berpikir saya harus di Jakarta untuk bisa merealisasikan cita cita saya.
Apakah mau jadi birokrat?
Apakah mau jadi karyawan pimpinan di perusahaan swasta.
Mau jadi pimpinan di BUMN.
Apalagi mau jadi pengusaha.
Semua harus ke Jakarta.
Sehingga Jakarta itu menjadi pusat segalanya dan bebannya menjadi luar biasa berat.
Karena beban yang luar biasa berat.
Maka penduduk Jakarta ya terpaksa menghadapi kemacetan.
Terpaksa menghadapi banjir.
Terpaksa menghadapi kenyataan bahwa kualitas lingkungan bukannya makin baik tapi makin buruk.
Jadi kita tentunya juga harus menyelamatkan Jakartanya juga.
Dari semua pusat yang tadi saya katakan.
Yang bisa dikontrol pemerintah untuk dipindahkan atau dikeluarkan dari Jakarta.
Kan cuma pusat pemerintahan.
Kita nggak bisa perintah kalangan pedagang, kalangan bisnismen.
Eh, kamu pindahlah ke Surabaya, ke Medan, ke Bandung segala macam.
Mereka menjalankan bisnis.
Bisnis itu sudah ada kegiatan yang sifatnya natural gitu.
Jadi karena itu kita ketika ingin mengurangi beban Jakarta dan beban Pulau Jawa.
Jangan lupa Pulau Jawa itu 150 juta loh penduduknya.
Ya, dari 260 juta kita, penduduk kita.
Jadi cobalah sekarang kita kurangi kesenjangan.
Sekaligus kita kurangi beban Jawa dan beban Jakarta.
Apakah hanya beban saja ataukah ini punya dampak dan menjadi stimulus-stimulus untuk kebaikan-kebaikan lain?
Kita akan jawab itu Pak usai jeda.
kami akan segera kembali
Kita masih bicara pemindahan ibu kota dan saya masih bersama Pak Bambang Brojonegoro.
Pak, tadi kan secara historis ingin mengurangi bebannya Jakarta.
Tapi ada dampak stimulus lain nggak Pak yang paling tidak keuntungan yang kita dapat kalau kita pindah ibu kota?
Ya, yang pasti Jakarta bisa berkonsentrasi untuk menjadi pusat bisnis dan keuangan, perdagangan dan jasa.
Tidak hanya skala nasional, tapi kita dorong fokus menjadi pusat yang berskala regional maupun internasional.
Karena sekarang ini terus terang kalau kita bicara bisnis dan keuangan itu semua dikendalikan dari Singapura.
Nah, kita ingin Jakarta itu bisa fokus di sana.
Dan pusat pemerintahan itu sendiri nanti akan memberikan dampak ekonomi baik melalui munculnya investasi dan tambahan pertumbuhan ekonomi.
Baik untuk wilayah Kalimantan sendiri maupun Indonesia secara keseluruhan.
Jadi punya dampak ekonomi, tapi dengan biaya kabarnya ini biayanya besar sekali, Pak.

Menghasilkan angka angka yang segitu bisa menghasilkan banyak manfaat sebenarnya.
Ya, jadi ketika bicara biaya atau tepatnya pembiayaan, itu kita tidak akan bergantung kepada APBN.
APBN itu kan yang murni itu penerimaannya dari pajak dan PNBP.
PNBP, terutama sumber daya alam.
Nah, untuk ibu kota ini dari perkiraan hampir 500 triliun ya pembiayaan untuk membangun atau menjadikan kota itu.
Lengkap, 93 triliun kita harapkan datang dari APBN.
sembilan puluh tiga triliun pak ya
Tapi APBN yang saya maksud di sini bukan mengambil jatah prioritas lain yang sudah ditetapkan oleh rencana kita 5 tahun ke depan.
Ya, terutama di bidang sumber daya manusia, memanfaatkan demografi bonus.
Tetapi lebih kepada kita akan melakukan yang namanya kerjasama pengelolaan aset, baik yang ada di Jakarta maupun yang di ibu kota baru.
Dengan siapa, Pak?
Dengan pihak swasta. Oke.
Swasta atau BUMN, siapa pun yang berminat ya.
Nah, nanti hasil dari kerjasama tersebut masuk ke APBN sebagai PNBP dari pengelolaan aset.
Nah, uang yang masuk dari pengelolaan aset itulah yang dipakai untuk membangun atau menjadi yang 93 triliun bagian APBN untuk membangun ibu kota baru.
tapi kan berarti
Tanya itu berasal dari.
Namanya skema public private partnership atau bahasa Indonesianya kerjasama pemerintah badan usaha.
Kemudian porsi lain lagi adalah investasi langsung.
Ini kan sebenarnya sebagian adalah kegiatan properti.
Berarti ada investasi langsung baik dari swasta maupun BUMN.
Pertanyaannya Pak Bambang, ini kan kalau bisa mengajak swasta gitu Pak atau orang di luar pemerintah, tentu saja harus ada insentif gitu Pak.
Ini kan ibu kota baru, banyak pembiayaannya, mungkin insentif apa yang paling bisa didapat?
jadi ini yang paling bisa dikatakan oleh swasta kalau mau kerjasama pemerintah membangun ibu kota
Kan ekonomi katanya sekarang lagi resesi, Pak.
Ekonomi global lagi bermasalah.
Kita upayakan kegiatan ini bisa memberikan dorongan pada kegiatan ekonomi domestik melalui investasi.
Nah, peran swasta di sini kan intinya adalah investasi.
Ketika Anda invest, maka Anda mendapatkan return.
Jadi ketika dia misalkan swasta membangun perumahan.
Dia dapat return dari menjual rumah atau menyewakan rumah.
Jadi tidak hanya membangun pusat-pusat pemerintahan saja gitu Pak ya, tapi ada.
Pemerintahan itu sebagian besar akan dibangun dari yang 93 T yang untuk pemerintahan.
Termasuk nanti TNI meminta ada markas atau apa namanya basis militer di sana ya.
Itu dibangun dengan APBN yang uangnya tadi dari kerjasama pengelolaan aset.
Jadi akan tetap menjadi gula-gula bagi para investor, bagi swasta, private sector.
Untuk bisa bergabung bersama sama membangun ibu kota ini Pak ya.
Jadi insentifnya ada di depan.
Ini adalah return dari investasi mereka sendiri ya.
Baik ketika membangun infrastruktur, misalkan mereka membangun jaringan penyediaan air minum misalkan.
Ya nanti kan orang yang membutuhkan air minum kan harus membayar pemakaian air bersih.
Sama seperti di Jakarta maupun tempat lainnya.
Nah, itu pembayaran itulah yang menjadi return atau.
Revenue dari si pengusaha.
Pak Bambang, tapi kalau kita bicara misalnya dengan biaya yang sebesar itu tentu saja kritik banyak bermunculan gitu Pak.
Kenapa biaya segitu besar sekali?
Kan banyak bisa dimanfaatkan untuk hal-hal yang lebih penting gitu.
Seperti kritik dari mantan Menteri Lingkungan Hidup Emil Salim berikut ini.
Kita lihat dulu Twitternya Pak.
Supaya saya nggak kurang-kurangin dan lebih-lebihin.
Bila urusan bisnis keuangan tetap di Jakarta dan dipisahkan dari urusan pemerintah yang pindah ke Kalimantan.
Bukankah biaya bangun bisnis di Indonesia semakin mahal?
Ketika perlu wirawiri mengurus izin DPR.

Ada lagi tweetnya?
Satu lagi mengenai biaya.
Apakah bisa ditampilkan?
Kita masih tunggu.
Oke, kurang lebih seperti ini Pak Bambang.
Dan Pak Emil dalam tweet yang lain dia mengatakan bahwa Anda sudah lihat pasti kan.
uang segitu banyak kan bisa dibangun untuk bangunan indonesia timur
akan lebih baik saya jelaskan sekarang
Tadi kan sudah saya jelaskan bahwa.
APBN yang dipakai tidak mengganggu prioritas lain.
Jadi kalau Pak Emil mengatakan kenapa nggak pemerintah mengurusi sumber daya manusia, bonus demografi.
Sudah dianggarkan melalui APBN murni.
Nah, ini adalah tambahan penerimaan dari APBN melalui kerjasama pengelolaan aset.
Kalau nggak ada kegiatan pemindahan ibu kota baru ini, ya tidak akan ada namanya penerimaan dari pengelolaan aset.
Jadi intinya supaya semuanya paham.
dari kerjasama pengelolaan aset masuk ke pemerintah
Masuk penerimaan tambahan.
Di mana penerimaan tambahan itulah yang dipakai untuk membangun ibu kota baru.
Kebetulan kami juga yang membuat di Bappenas untuk 5 tahun ke depan.
Terkait prioritas presiden sumber daya manusia dan bonus demografi.
Sudah dianggarkan dengan jumlah yang jauh lebih besar dari sebelumnya.
Jadi tidak perlu ada kekhawatiran.
Dan tadi yang tweet kedua yang atau yang muncul di sini.
Intinya ya ke depan kan semuanya sudah bukan zamannya face to face meeting.
Semuanya sudah online.
Dan untuk investasi misalkan sudah ada online single submission.
Di mana semua kebutuhan perizinan.
Tidak perlu datang ke masing-masing kantor.
Tetapi cukup disampaikan online.
Kalau online, di mana pun lokasi ibu kota nggak masalah.
Meskipun bisnisnya di Jakarta.
Jadi wacana pusat ibu kota atau pusat pemerintah itu harus dekat dengan pusat perdagangan itu.
Di zaman now itu kurang begitu relevan gitu, Pak Bambang.
Justru kita juga ingin menyentuh masalah governance.
Karena terus terang kadang-kadang banyak yang pihak yang concern mengenai begitu dekatnya.
Bisnis dengan pemerintahan.
Nah, kita ingin ada pemisahan ini.
Tentunya tetap menjaga governance.
Pak Bambang, sekarang waktunya saya akan hadirkan pertanyaan pertanyaan dari beberapa tokoh publik.
Yang mungkin Pak Bambang perlu jawab.
Kita dengarkan nih beberapa pertanyaannya.
Salah satunya misalnya dari aktivis sosial Wimar Witular berikut ini.
Apakah sudah siap?
Mengingat juga bahwa Kalimantan punya sejarah konflik.
Baik dalam masyarakat maupun dengan pendatang.
Dan juga ada masyarakat adat di sana.
Yang harus dilindungi hak hidupnya.
Jadi saya ingin tahu saja bagaimana pendekatan pada masalah-masalah.
Yang mungkin lebih peka itu.
Dari Pak Wimar.
Tepuk tangan untuk Pak Wimar dong.
Bisa dijawab, Pak Bambang.
Salah satu aspek kajian yang kami lakukan mengenai lokasi adalah yang namanya penerimaan dari masyarakat lokal.
Apakah masyarakat lokal bisa menerima nanti migrasi dari tempat lain?
Dari Jakarta atau dari pulau lain.
Yang akan berbondong-bondong masuk ke wilayah ibu kota baru.
Nah, tentunya ketika tadi Anda kan nanya mengenai lokasi.
Kita akan pilih lokasi yang tingkat penerimaan masyarakatnya yang terbaik.
Ya, terbaik artinya masyarakat di sana sudah terbiasa berhadapan dengan pendatang.
Dan memang kita upayakan yang tidak punya sejarah mengenai konflik yang tadi disebutkan oleh Pak Wimar.
Demikian juga kita upayakan yang paling minimal mengenai masyarakat adatnya.
Artinya masyarakat adatnya tidak akan berpotensi menimbulkan permasalahan dengan lokasi ibu kota baru tersebut.
Secara ekologis juga banyak teman-teman aktivis lingkungan, Pak, banyak yang mengkritik.
Katanya ini kan Kalimantan kan paru-paru dunia gitu Pak.
Kalau ada calon ibu kota masuk berarti akan ada penggundulan atau deforestasi segala macam.
Dan mungkin akan menjadi kota di tengah-tengah hutan. Ini.
Ini gimana Pak menjawab isu lingkungan seperti ini?
Pertama, ketika kita membangun ibu kota baru ini.
Sudah menjadi arahan Presiden dan komitmen kita bahwa hutan lindung di Indonesia tidak boleh berkurang.
Satu hektar pun, satu jengkal pun.
Jadi sesuai dengan sebelumnya, hutan lindung harus dijaga.
Dan kemudian kotanya sendiri nanti didesain sesuai dengan kondisi Kalimantan sebagai paru-paru dunia.
Sehingga konsep kotanya itu adalah forest city.
Kota yang nuansanya hutan.
Ruang terbuka hijau.
Termasuk kalau misalnya ada hutan lindung yang menjadi wilayah.
Justru hutan lindung itu akan direvitalisasi.
Yang jadi problem gini, Pak Bambang.
Kalau di kita ini kan masalah kalau gempa dan segala macam mungkin pasti aman, itu sudah dipantau betul.
Kebakaran hutan kan masalah kita di depan mata.
Ingat kasus California misalnya, California bisa lumpuh ketika kebakaran hutan di mana-mana terjadi.
Itu nggak diantisipasi?
Jadi kita dalam kajian melihat kandungan tanah.
Makanya Presiden minta kandungan tanah itu benar-benar diteliti, didalami benar.
Nah, di Kalimantan ada dua jenis tanah yang berpotensi artinya memperbesar kebakaran hutan.
Karena kebakaran hutan sebenarnya bukan datang dari bawah tanah.
Kebakaran hutan datang dari atas, apakah karena extreme weather maupun karena ada orang yang membakar.
Karenanya dua jenis tanah ini gambut, baik yang sekunder maupun yang primer.
Maupun tanah yang mengandung batu bara.
Sehingga nanti lokasi tepatnya yang akan diumumkan presiden adalah lokasi yang bebas dari kandungan gambut maupun kandungan batubara.
That's why sampai sekarang belum diumumkan karena masih dalam kajian dan pembahasan itu tadi ya Pak Bambang ya.
Ketika memilih lokasi ini tidak salah.
Karena pasti semua orang akan was-was ketika kita menentukan lokasi.
sepuluh detik terakhir saya sudah dimarahi oleh produser tapi saya mau tanya tiga puluh detik terakhir
Yakinkan kami publik Indonesia bahwa keputusan untuk pindah ibu kota itu bukan pemborosan, bukan menjadi bencana ekologi, tapi lebih banyak manfaatnya dibanding mudaratnya.
Pemindahan kepada ibu kota baru di Kalimantan ini akan memberikan manfaat yang luar biasa bagi perekonomian Indonesia dan tidak akan merusak lingkungan dan juga akan menjadi contoh suatu kota yang ideal di Indonesia.
Di mana kota-kota yang ada sekarang ini lebih banyak merupakan kota kecil yang berkembang secara alamiah dan kurang ditata.
Nah, kita ingin ibu kota baru ini akan menjadi contoh kota yang ideal di Indonesia dan menjadi harapannya nanti the most livable city in Indonesia.
Tepuk tangan untuk Pak Bambang dong. Kalau ibu kota baru kendalanya adalah biaya, Pak. Kalau wawancara kita kendalanya durasi.
Pak Bambang, terima kasih.
Mudah-mudahan kita akan dengar kabar baik apakah betul Kalimantan Timur atau ada gocekan-gocekan lain dari presiden.
Kita akan tunggu nanti kabar baiknya.
Pak Bambang, terima kasih atas.
Perbincangannya.
Belum habis kita mengupas soal ibu kota baru.
Kali ini kita akan hadirkan diskusinya bersama tiga orang narasumber yang mungkin bisa menjawab kegelisahan Anda soal ibu kota baru.
Kupas Tuntas akan segera kembali.